6 Zulhijjah sore hari, kami berkesempatan memasuki kawasan Arafah dan Mina.
Terlihat di sepanjang jalan sepi karena ditutup untuk umum.
Yang bisa masuk ke kawasan ini hanya kendaraan berstiker khusus.
Penjagaan ketat tampak di kiri dan kanan jalan.
Baik petugas polisi dan tentara Arab Saudi melakukan penjagaan pagar betis.
Di bagian jalanan lainnya juga tampak kendaraan polisi ditempatkan berjajar.
Kami pun melanjutkan perjalanan ke salah satu maktab jamaah haji khusus Indonesia di Maktab 300.
Sekarang saya berada di salah satu maktab di Arafah tepatnya.
Yaitu Maktab 33.
Kloter 33 ini akan digunakan oleh jamaah haji khusus.
Di mana nanti jemaah haji akan melaksanakan ibadah wukuf di Padang Arafah, tepatnya pada 9 Zulhijjah.
Mulai dari ada sofa bed untuk kenyamanan para jamaah dan juga ada toilet khusus untuk Maktab 333.
Area maktab berkapasitas 4.250 jemaah ini didesain cantik.
Lengkap dengan hiasan lampu di depan gerbangnya dan nantinya terdapat air mancur.
Bagian dalam tenda juga terdapat kasur.
Kasur lipat yang nyaman untuk jemaah beribadah dan beristirahat.
Himpunan Pengusaha Haji dan Umroh Himpuh nantinya juga akan menyediakan makanan khas Indonesia bagi jemaah di maktab ini.
Maktab 333 ini karena dia termasuk kategorinya A, maka fasilitasnya adalah termasuk di dalamnya ada tempat tidur.
Tahun ini kami dihimpun menggunakan catering yang berasal dari atau sudah biasa melayani jamaah Indonesia dengan menu-menunya juga menu-menu Indonesia yang.
Tentunya akan sangat membantu memberikan asupan gizi yang cukup bagi para jamaah haji ketika mereka melakukan ibadahnya.
Jemaah haji dari seluruh dunia akan berada di Arafah untuk melakukan wukuf pada 9 Zulhijjah.
Tahun ini terdapat 239 ribu jemaah asal Indonesia.
Angga El Hermawan, Arafah, Arab Saudi.